Kenapa mati sih live streamingnya?
Gue gak bisa mantau lagi nih keadaan Boy diserang sama Mondi dan gengnya.
Enggak, gue gak boleh kehilangan momen Boy babak belur.
Lo share loc rumah Boy sekarang, gue OTW ke sana.
Dari mana lo tau rumah gue?
Gak susah buat gue, Boy, untuk cari tahu rumah lo di mana.
Ngapain lo ke sini?
Eh boy, lu gak usah berlagak gak tahu ya.
Lo gak berani terima tantangan gue.
Tantangan gue yang viral di media sosial.
Lo tau gak sih? Kelakuan lo ini kayak anak kecil.
Kalau tantangan lo gak gue tanggepin, lo marah, lo emosi.
Sebelum lo ngatain gue, lo tunjukin ke gue kalau lo punya nyali.
Terima tantangan gue.
Makanya lu terima tantangan gua.
Lu tunjukin siapa yang lebih cemen, lu atau gua?
Kalau lo gak berani terima tantangan gue untuk datang ke geng serigala.
Kita duel di depan rumah lo.
Gue gak mau duel sama lo.
Bukan karena gue takut.
Bukan karena gue cemen.
Tapi karena gue tahu itu semua gak ada gunanya.
Makanya boy, lu tunjukin lewat duel.
Lo tunjukin siapa yang lebih cemen, lo atau gua.
Kalau lo ngerasa lebih jagoan dan lebih dari gua.
Lo terima tantangan gue.
Sekali lagi ini bukan alasan.
Duel sama lu gak ada gunanya buat gue.
Buang waktu, buang tenaga.
Mendingan sekarang lo ajak semua geng lo untuk pergi dari sini.
Karena gue gak mau berurusan sama kalian.
Lu terima tantangan gue?
Bos, kita lempar.
itu tuh berjalan orang
ayolah oh nanti kamu taruh
Rasa.
Boy sama orang itu beneran mau duel.
Lo udah liat live IG?
Si Boy mau berantem lagi sama anak geng serigala tuh.
Gue penasaran deh.
Temenin gue ke sana.
Ih, males banget.
Gue gak mau berurusan sama anak anak motor.
Cuman gue beneran serius nih.
Gue penasaran banget.
Kasian juga kalau Boy itu nanti dikeroyok sama anak geng motor segala.
Lu mendingan share loc rumah lo.
Nanti kita ke rumah Boy.
Gue jalan sekarang.
Boy pengecut banget, men.
Boy, keluar boy.
Oh, jangan-jangan dia lagi nangis kali ya, ketakutan sama gue.
boy keluarlah boy
Buat lo bawa teman-teman lo.
Rumah gua. Kalau kalian
Terpaksa usir kalian dengan cara.
Lu bisa apa? Lu buktiin ke gua, lu buktiin.
Kok live streamingnya putus?
Wah, kalau gini caranya kita nggak bisa lihat keadaannya si Boy ini.
Aduh, kuota lu kali habis.
Kuota gue banyak.
Masa iya anak ganteng kayak gue kehabisan kuota?
Gak mungkin lah.
Ini sinyalnya ada.
Live streamingnya aja mati.
Emang keputus kok.
Kenapa mati sih live streamingnya?
Gue gak bisa mantau lagi nih.
Keadaan Boy diserang sama Mondi dan gengnya.
Gue gak boleh kehilangan momen Boy babak belur.
Lo share loc rumah Boy sekarang.
Gue OTW ke sana.
Bisa aja nih geng serigala main curang dan keroyokan.
Kita ke rumah Boy sekarang.
Tapi Yan, tunggu.
Kalau dia ribut sama geng serigala, kita jangan langsung turun tangan.
Karena Boy gak mau kita ikutan rusuh.
Gue tahu memang boy mintanya kayak gitu.
Cuman kalau keadaannya kayak gini gimana?
Kita gak bisa ngeliat keadaan si Boy.
terus kita mau gimana aja
Gak.
Bener juga sih.
Jadi gimana? Jalan?
Seru banget tuh.
Kayaknya kita harus lempar dua kali ke rumah Boy.
Biar dia berani lawan gue.
Ya.
Jangan keluar, Bin, nanti Mas Boy marah.